Tampilan Vespa ini tak ubahnya tampilan dari Vespa klasik pada umumnya.
Tapi tunggu hingga Anda melihat saat mesin Vespa ini dinyalakan.
Tak ada lagi bunyi mesin atau asap knalpot khas dari mesin dua tak.
Itu karena Vespa ini sudah dikonversi menjadi sebuah motor listrik.
Melakukan riset sejak awal tahun 2020.
Vespa ramah lingkungan ini adalah karya dari Elders Garage.
Bengkel modifikasi di kawasan Jakarta Selatan.
Secara garis besar, komponen utama yang dibutuhkan untuk mengkonversi mesin Vespa menjadi motor listrik adalah.
Baterai, controller, serta dinamo atau motor.
Sebagai sumber energi, baterai menjadi salah satu komponen yang cukup sulit pengerjaannya.
Karena rangkaian baterai ini harus dirakit secara manual dan membutuhkan ketelitian serta kehati-hatian.
Yang pasti unsur keamanan ya, karena kan memang baterai tuh udah orang semua tahu gitu.
Baterai ini nanti bahaya nggak, konslet nggak gitu.
Ketika dipakai nanti, ketika di charge nanti meledak nggak gitu.
Nah, itu yang harus kita perhatikan.
Jadi unsur keselamatan, keamanan dari si baterai itu.
Karena kan baterai kan kita merakit sendiri, lalu bikin swing arm juga sendiri gitu.
Jadi semua yang kita custom sendiri itu.
Tingkat kesulitannya jadi lebih tinggi dibandingkan kita barang beli jadi tinggal pasang gitu.
Selain tiga komponen utama tadi, beberapa part memang harus dibuat khusus.
Agar semua perangkat elektrikal tadi bisa dipasang langsung tanpa merusak atau mengubah bodi Vespa yang asli.
Tak hanya itu, detail juga menjadi perhatian dari para personil bengkel yang berdiri sejak tahun 2014 ini.
Untuk semakin memperkuat kesan klasik dan orisinal,
Yang bisa dipilih adalah dengan membuat tempat penyimpanan controller yang berbentuk seperti mesin Vespa yang asli.
Dipilihnya Vespa untuk dikonversi menjadi motor listrik juga bukan tanpa alasan.
Ketika kita mencoba mengkonversi, ternyata tuh lifestyle-nya atau dari sisi desainnya bisa tidak berubah gitu kan.
Dan cuma experience-nya aja yang tadinya mesin sekarang menjadi listrik.
Dia pengen menggunakan Vespa.
Terus nggak mau terlalu ribet ngisi oli samping, terus bermasalah dengan busi gitu.
Nah, jadi kita tawarkan solusi.
Istilahnya nggak mau pakai Vespa yang tua, yang nyusahin, tapi pengen looksnya klasik gitu.
Untuk mengkonversi Vespa Anda menjadi motor listrik, siapkan dana di angka 17 juta hingga 20.
Juta rupiah, tergantung dari kapasitas dan jenis baterai, controller atau motor penggerak yang ingin digunakan.
Vespa listrik dengan spek tertinggi diklaim bisa menempuh jarak 60 hingga 75 km dengan kecepatan maksimal 75 hingga 80 km per jam.
Dan untuk mengisi daya baterai hingga penuh, dibutuhkan waktu 5 hingga 8 jam.
Dari pertama kali diperkenalkan sekitar 3 bulan lalu, respon yang didapat juga cukup bagus.
Bahkan orang yang awalnya bukan penggemar otomotif.
Pun tertarik untuk membuat Vespa listrik ini.
Sebenarnya nggak hobi Vespa dan juga nggak ngerti otomotif.
Cuman gue sendiri tuh tertarik sama electric vehicle sebenarnya.
Karena gue rasa ini akan menjadi standarisasi masa depan, semua orang akan pakai electric vehicle masa depan.
Jadi gue pengen cobain duluan.
Belum adanya satupun bengkel yang tersertifikasi untuk mengkonversi kendaraan menjadi kendaraan listrik.
Membuat produk ini masih terus dikembangkan.
Kekurangan dan masukan dari pengalaman konsumen akan dijadikan bahan.
Untuk perbaikan dan inovasi selanjutnya.
Harapan dari kita ya kejelasan aja gimana pemerintah melihat ini gitu. Dan.
Dan bayangin ada beberapa juta motor yang ada di Indonesia.
Ketika bisa dikonversi, kemungkinan bengkel-bengkel di pinggir jalan pun akan bisa mengerjakan itu gitu.
Dan industrinya jadi naik gitu.